Jelang hari kebebasannya, mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Mengunggah foto berisi dua lembar surat yang ia tulis di dalam penjara.
Dalam suratnya Ahok menyampaikan ia bersyukur menjalani masa hukuman.
Daripada terpilih kembali dalam Pilkada 2017 lalu.
Inilah tulisan terbaru dari mantan Gubernur DKI Jakarta, Basuki Tjahaja Purnama dari dalam penjara.
Surat tertanggal 17 Januari 2019 tersebut viral.
Usai diunggah tim BTP melalui akun media sosial @basukibtp.
Dalam dua lembar surat yang ditulisnya, Ahok mengucapkan terima kasih atas dukungan kepada Ahokers.
Sebutan bagi pendukung Ahok selama hampir 2 tahun masa hukumannya.
Ia mengiyakan bahwa tanggal 24 Januari 2019 akan menjadi hari kebebasannya.
Namun Ahok meminta agar pendukungnya tidak bersikap berlebihan.
Seperti menginap di depan Mako Brimob.
Karena hanya akan mengganggu lalu lintas sekitar dan ketertiban umum.
Ahok juga ikhlas dan bersyukur menjalani masa hukuman.
Bahkan tidak terpilih dalam Pilkada 2017.
Ia mengaku mendapat banyak pelajaran berharga selama masa hukumannya.
Ahok juga sedikit bersuara agar pendukungnya tidak golput di Pilpres 2019.
Mengutip pidato Soekarno, revolusi belum selesai.
Ia berharap pendukungnya tetap berpegang pada kemanusiaan.

dengan keadilan dan kebenaran
Usai keluar dari penjara, Ahok juga berharap dirinya tidak lagi dipanggil Ahok.
Dirjen Pas Kemenkumham membenarkan hari kebebasan Ahok.
Remisi juga menjadi hak Ahok.
Tadi kami mungkin Ahok bisa bebas tanggal 24 Januari 2019.
Kalau beliau nanti mengajukan cuti menjelang bebas.
Kemungkinan bisa lebih cepat.
Ahok akan bebas usai mendapat total remisi 3,5 bulan dari 2 tahun masa hukumannya.
Pada 9 Mei 2017, Ahok divonis 2 tahun penjara oleh Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Ahok terbukti melakukan penodaan agama dalam pidatonya di Kepulauan Seribu pada 2016.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia. Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.